Saya tidak tahu pasti berapa jumlah pos pengungsian yang didirikan atas inisiasi warga.
Salah satunya berada di Gampong Mucat, Kecamatan Trienggadeng, Pidijaya.
Anda bisa melihat ratusan warga di desa ini tidak tinggal di tenda barak.
Seperti pada umumnya di tempat pengungsian.
Mereka terpaksa hidup dan tinggal di tenda yang warga sebut sebagai tenda kenduri ini.
Hidup berdesakan dan suhu yang pengap membuat mereka semakin tidak nyaman untuk hidup di dalam pengungsian ini.
Ada empat tenda, dua di antaranya dipasang setengah tiang.
Maksudnya untuk mengurangi angin dan debu masuk tenda.
Ada lebih dari 200 jiwa bertahan di sana, 80 di antaranya balita dan anak-anak.
Bahkan ada pula 10 ibu hamil.
Salah satunya adalah Isma.
Perempuan 25 tahun ini tinggal menghitung hari untuk melahirkan.
Isma tinggal berjejal dengan ratusan tetangganya di tenda.
Dengan tenda seperti ini, cuaca seperti ini, bagaimana, Mbak, kondisinya?
Kondisinya sebenarnya sih nggak memungkinkan ya Pak ya.
Mau gimana, kita kan semuanya harus udah kayak gini, mau buat gimana.
Ya gitulah, Pak.
Di sini semuanya sebenarnya semuanya di sini nggak nyaman, Pak.
Tidurnya di atas lantai kayak gini, mau gimana?
Kita kan orang mau bilang apa ya, kalau kayak gini kejadiannya sakit lah, Pak.
Tapi sempat pulang ya ke rumah?
Waktu pulang gempa lagi, saya sendiri jatuh di sana waktu ambil anak.
Di pengungsian ada tidak pemeriksaan dari bidan atau dari dokter?
Belum. Kalau dari pengungsian nggak ada.
Biarkan orang hamil nanti gimana, mau sakit melahirkan tengah-tengah malam.
Kan harus ada lah posko kesehatan.
Suhu tenda pengap dan lembab.
Balita dan lansia tinggal di tenda dan beralaskan terpal.
Mereka mengaku belum mendapatkan bantuan dari pemerintah.
Tak jauh dari sana berdiri pos pengungsian yang terdaftar di Satgas Tanggap Bencana.
Fasilitasnya relatif memadai.
Ada tenda barak dan pasokan air yang terjamin.
BPBD Pidijaya mendata ada puluhan pengungsian warga.
Jumlah dan titik pengungsiannya melonjak.
Maka memang itu juga dari laporan tim kesehatan kita memang sedikit kerepotan, Pak.
karena terlalu banyak yang dikumpulkan
Titik pengungsi.
Maka kita sudah sarankan ke camat tadi malam rapat.
Supaya ini bisa dikumpulkan, jangan terlalu banyak lah.
Pengungsi bisa semakin bertambah bila gempa susulan terus berlangsung.
Hari Minggu sudah terjadi dua gempa susulan.
Miftah Farid, Pidijaya, Aceh.